Presiden Joko Widodo menemui Timnas U20 di Stadion GBK pada Sabtu sore ini.
Presiden memberikan semangat kepada para pemain timnas U20 yang batal bertanding di Piala Dunia U20 setelah status Indonesia sebagai tuan rumah dicabut FIFA.
Sore hari ini saya hadir di Gelora Bung Karno untuk memberikan semangat kepada tim U20.
Untuk agar mereka tidak larut terus dalam kekecewaan dan kesedihan.
Dan tadi saya sampaikan bahwa ke depan kita ingin memiliki tim yang dibangun sejak awal secara terus-menerus berkepanjangan.
Sehingga kita bisa mendapatkan sebuah tim nasional yang betul-betul siap.
Karena kayak U20 ini, karena masih muda, masih memiliki banyak kesempatan.
Bisa nanti main di SEA Games, bisa main di Asian Games, masih bisa main di AFF, masih bisa main di Olimpiade.
24, saya kira kesempatan itu masih panjang, sehingga tadi saya sampaikan kepada mereka, jangan patah semangat.